Di masa pandemi seperti sekarang ini, hampir seluruh sektor terkena dampak dari pandemi COVID-19.
Tak terkecuali industri kreatif seperti event organizer atau EO.
Akibat dari pandemi ini, sejumlah pemilik usaha EO mengalami penurunan permintaan jasa.
Bahkan banyak juga yang akhirnya gulung tikar karena sepinya peminat.
Sejak pertengahan tahun 2021, dunia EO mencoba bangkit kembali dengan sejumlah upaya.
Seperti membuat konser online.
Banyaknya jumlah penonton tentu akan berpengaruh dengan pemasukan.
Kenyataannya, jumlah pengunjung atau penonton event online tidak sebanyak konser offline.
Tahun ini pemerintah telah mengizinkan kegiatan yang menimbulkan keramaian.
Termasuk melonggarkan penggunaan masker dengan sejumlah syarat.
Yakni diperbolehkan melepas masker di luar ruangan.
Kembali diizinkannya konser offline menjadi semangat baru para penggerak panggung musik.
Dalam memasuki tatanan
Ekonomi pasca pandemi.
Pelonggaran ini mendapatkan respon baik dari musisi tanah air dan penikmat musik. Kemarin kan pandemi kan bukan cuma kita nggak bisa ketemu sama penonton musik kita.
Nggak ketemu sama teman-teman juga gitu, dan karena kita di dunia musik banyak juga teman-teman kita yang musisi.
Dan ini bisa dibilang jadi semacam halal bihalalnya lah.
Ketemu banyak teman di backstage, ngobrol-ngobrol, persiapan manggung segala macam.
Penikmat musik tanah air pun berharap agar acara konser musik di Indonesia.
Kembali bersinar seperti sedia kala.
Ya mungkin harapannya ke depannya semoga bisa diadakan lagi acara-acara kayak gini.
Juga untuk ngebentuk biar kita juga bisa datang-datang ke sini lagi.
Sejak pertengahan tahun 2022 hingga awal tahun 2023,
Mulai dari bergenre jazz sampai pop.
Baik dengan bintang artis internasional maupun pertunjukan musisi terbaik tanah air.
Bella Mulahela, Yudhistira Satria, Jakarta.